Berikutnya, di tengah dominasi merek impor, merek-merek lokal mulai meramaikan persaingan dengan menjadi jersey resmi bagi tim nasional sepak bola dan basket Indonesia.
Namun, produk-produk dalam negeri ini harus berjuang keras untuk bisa meraih keuntungan dari investasi besar yang dikeluarkan dengan menjadi sponsor resmi tim nasional Indonesia.
Sejak Maret 2020, Mills menjadi merek resmi pemasok jersey tim nasional sepak bola Indonesia.
Sebagai brand lokal yang baru berdiri di tahun 2018, hal ini merupakan sebuah pengakuan sekaligus pencapaian yang luar biasa.
Apalagi di tahun-tahun sebelumnya, timnas sepak bola Indonesia menggunakan merek-merek ternama dunia sebagai jersey resmi tim Merah Putih.
Sebagai sponsor tim nasional yang baru, Mills harus memenuhi semua kebutuhan latihan dan pertandingan bagi timnas dan PSSI.
yang nilai sepak bola indonesia
Totalnya tidak bisa dibilang kecil.
Namun dari segi penjualan jersey timnas, keputusan Mills mensponsori tim Merah Putih ternyata belum berbuah manis.
Awal-awal tahun kita dihantam badai pandemi and then everything gone.
Semua hilang, semua match hilang gitu kan.
Itu sangat impact ke penjualannya kita.
Harapannya kita bisa jual 100.
Jadinya cuma bisa jual 20, 25 gitu loh.
Ya tentunya jadi dikenal, tapi kalau keuntungan uang, keuntungan profitnya belum ada.
Salah satu upaya Mills untuk meningkatkan penjualan jersey timnas adalah dengan memberikan potongan harga.
Namun di sisi lain, nama Mills yang semakin dikenal membuat sejumlah klub olahraga dari dalam dan luar negeri tertarik dan mulai menggunakan produk lokal Indonesia ini.
Mills pun masih tetap optimistis kondisi akan membaik.
Meski saat ini, Mills masih memiliki stok sekitar 50.000 potong jersey timnas yang belum terjual.
Ya, mau gimana? Ini juga ada rasa nasionalisnya saya, cintanya saya ke Indonesia, cintanya saya kepada timnas.
Ya, saya berharap pandemi segera berlalu, and then kita bisa segera ada matchnya Indonesia lawan negara lain.
Ya, harapan saya masih ada.
Berbeda dengan timnas sepak bola, timnas basket Indonesia sudah sering menggunakan merek lokal sebagai
Sejak Oktober tahun lalu, Timnas Basket Indonesia menggunakan jersey dengan merek Nuraga, produk lokal asal Bandung yang mulai terjun di dunia sport aparel di tahun 2019 lalu.
Meski tergolong sebagai pemain baru, pabrik dari Nuraga sudah memiliki pengalaman 12 tahun di bidang garmen.
Dengan menjadi sponsor timnas basket, Nuraga berharap produk pakaian olahraganya yang lain juga ikut terangkat.
Khusus untuk jersey Timnas Basket Indonesia, sejak awal dijual untuk umum awal tahun 2020.
Sudah 200-an potong jersey laku terjual.
Dari segi penjualan juga di awal-awal kan ya biasalah gitu.
Cuman paling satu dua sehari gitu.
Sekarang udah jadi sponsor timnas, sehari bisa cukup banyak gitu.
Walaupun belum sesuai ekspektasi gitu.
Cuman flow-nya setiap hari meningkat gitu, setiap bulan meningkat.
Salah satu kiat dari Nuraga untuk bertahan di tengah persaingan adalah dengan membaca pasar.
Jersey timnas yang akan dijual ke pasaran paling banyak diproduksi sekitar 100 hingga 150 potong per model.
Produksi ulang baru akan dilakukan untuk model jersey yang paling diminati.
Daya beli masyarakat yang menurun akibat pandemi disiasati dengan membuat jersey timnas dengan model dan harga yang lebih terjangkau.
Mereka pengen punya jersey Indonesia, tapi harganya nggak masuk.
Mereka nggak bisa, maksudnya belum bisa beli saat ini ya.
Akhirnya kita bikin yang simple, nggak terlalu rumit.
Tapi bisa mereka pakai gitu.
Oh, gue bangga punya jersey tulisan Indonesia gitu.
Dengan segala hitung-hitungannya, keputusan untuk mensponsori tim nasional merupakan suatu keputusan bisnis.
Dengan membuat jersey timnas berkualitas terbaik, Mills dan Nuraga sama-sama bermimpi suatu saat nanti.
Pakaian-pakaian olahraga dengan merek lokal akan dapat bersaing dengan merek-merek terkenal dunia.
Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.